Seorang pria di Malang, Jawa Timur meninggal dunia saat berupaya mencari pertolongan medis.
Pihak keluarga menyebut almarhum tak kunjung mendapatkan penanganan karena rumah sakit yang didatangi beralasan tidak ada kasur.
Duka dirasakan keluarga Wahyu Widianto, warga Kelurahan Bareng, Kota Malang, Jawa Timur yang baru saja berpulang.
Menurut pihak keluarga, almarhum meninggal dunia ketika berusaha dibawa ke Rumah Sakit Hermina yang ada di Jalan Tangkuban Perahu, Kota Malang pada Senin petang untuk mencari pertolongan karena kondisi almarhum dirasakan kritis.
Saat itu sang anak meminta agar dilakukan pengecekan pada Wahyu. Namun pihak rumah sakit disebut-sebut menolak lantaran tidak ada kasur.
Merasa putus asa, pihak keluarga kemudian membawa Wahyu ke rumah sakit lain.
Namun sesampainya di lokasi, Wahyu dinyatakan telah meninggal dunia.
Sementara itu, pihak rumah sakit membantah bahwa pihaknya tidak memberikan pelayanan pada pasien. Statement bahwa tidak ditangani itu tidak kurang tepat gitu, karena.
Meski merasa kecewa dengan apa yang menimpa Wahyu Widianto, namun pihak keluarga
Tidak akan memperpanjang mengenai hal ini. Teddy Prasetyo, Kompas TV, Malang, Jawa Timur.